Presiden Jokowi memastikan keempat menterinya akan hadir dalam sidang sengketa Pilpres untuk memenuhi panggilan MK hari Jumat nanti.
Presiden tak mempermasalahkan pemanggilan keempat menterinya.
Ia menyebut telah mengarahkan kepada para menterinya untuk menjelaskan tugas dari tiap-tiap kementerian terkait pembagian bansos saat tahapan Pilpres berlangsung.
Meski demikian, Presiden enggan berkomentar lebih lanjut saat ditanyakan tentang politisasi bansos yang dituding tim paslon 01 dan 03 dalam sidang sengketa Pilpres.
Mulyani, Menteri Sosial Tri Rismaharini, dan Menko PMK Muhadjir Effendy. Mereka dijadwalkan hadir pada sidang Jumat 5 April. Menurut Ketua MK Soeharto